Cuci semua piringnya.
Saya lagi ada masalah.
Masalah apa, Pak?
Gak datang hari ini.
Dan saya butuh head chef pengganti Pak Arya.
Untuk sementara waktu.
Ada klien penting yang datang.
Untuk mengecek semua fasilitas hotel.
Dan mencicipi masakan kita.

Untuk sementara waktu.
Kamu gantiin Pak Arya sebagai head chef.
Saya rasa saya nggak mungkin melakukan tugas seperti itu.
Saya belum mampu untuk ada di situ, Pak.
Kalau bukan kamu terus siapa lagi, Nay?
Tia kan udah lebih berpengalaman.

Dia pasti lebih sanggup untuk ngejalanin tugas seperti itu.
Kamu itu punya bakat.
Menggantikan head chef Arya.
Saya benar-benar butuh bantuan kamu, Nay.
Iya.

saya bener bener butuh bantuan kamu nay
Saya coba atur dulu yang lain.
oke saya coba atur dulu yang lain
Ini.
Pokoknya aku harus bisa.
Aku gak boleh kecewain Pak Raka.
aku gak boleh kecewain pak raka
Diterusin seperti itu aja ya, Mas.
Kalau ini.
kalau ini dikasih juga di bingung ya
ya bagus ya mas

tapi jangan terlalu matang ya mas ya

Kamu gak boleh menyerah.
Dan gak boleh kecewain Pak Raka.
biar lebih wangi lagi
Nanti.
Biar lebih wangi lagi.
Kalian ini.
Berani-beraninya kamu ngegantiin tugas.

Kamu mau bikin malu hotel saya?
Ini semua bukan kemauan saya.

Kamu mau bilang kalau ini adalah perintah dari anak saya Raka, begitu?
Iya benar.

Kak, sebentar, Mama mau ngomong sama kamu.
Aduh, mah nanti aja mah kalau mau ngomong.
Aku ada meeting sebentar di luar.

Kamu kenapa sih gegabah amat?
Gegabah gimana maksud Mama?
Kamu kan yang nugasin perempuan itu.
Oh, iya, memang aku yang suruh Naya, Ma.
Tapi mama tenang dulu dong.
Jangan langsung marah-marah kayak gini.
Ya udah jelasin ke mama.
Ya, memang aku yang milih Naya.
Karena aku nggak tahu lagi siapa yang paling cocok.
Menggantikan Chef Arya untuk sementara waktu ini, Ma.
Gak tahu, Ma.
Nah, Mama bayangin aja.
Padahal hari ini hari penting banget, Ma.
Klien kita bakal sewa hotel.
Untuk gathering dalam skala besar.
Dan hari ini datang untuk ngecek semua fasilitas, Ma.
Termasuk mencicipi makanan.
Iya, tapinya bukan perempuan itu dong.
Cari gantinya Arya.
Eh, udah gak ada waktu lagi, Ma.
Aku yakin Naya punya kemampuan ini, Ma.
Kamu ingat ya.
Kamu itu sedang mempertaruhkan reputasi hotel kita.
Di tangan perempuan itu.
Aku
Mama juga percaya sama dia.
Mama gak akan pernah bisa percaya sama perempuan itu.
Karena pikiran kamu.
Sekarang ini bener-bener udah diracuni sama itu perempuan.
Aku mengambil keputusan ini.
Udah dengan pikiran yang sangat jernih, Ma.
Dan aku percaya sama kemampuan Maya.
Jadi mama tenang aja ya.
Aku harus cari cara untuk menyingkirkan Naya dari hotel ini.
Dia terus-terusan mempengaruhi Raka.
Kamu makannya ditambah ya.
Kamu ditanya sama tantenya tuh.
Dia ini lucu sekali.
Aku tuh gemes banget ngeliatnya.
Kamu pasti suka sama Tasya.
Kayaknya sekarang aku harus berangkat kerja nih.
Iya mas, mendingan kamu berangkat sekarang ya.
Kamu di rumah dulu sama Tante Gisel ya.

Kamu di rumah dulu sama Tante Gisel ya.
Kamu di sini sama tante.

ya udah aku pergi dulu ya seng ya
Hati-hati di jalan.
Buat bawa mobilnya ya.
Kamu udah selesai belum makannya?
Kalau udah selesai.
Jangan sampai ada piring yang pecah.
Cuci semua piringnya.